Harapan mereka hanya satu, pandemi segera berakhir atau setidaknya menjadi endemi.
My grandpa died, aku nggak bisa lihat.
Forum bilateral mana pun yang bisa kita masuki di situ.
Dengan menawarkan makanan atau apa pun.
Dan saya pikir itu juga perlu kita menjadi perhatian kita.
Hasilnya ya. Kita tumis dulu. Nah, ini isinya ya. Setelah itu kita nggak.
Salah satunya memang pencairan es.
Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda.
Isinya ikan yang memang tersedia di sini. Itu yang bikin khas. Oke, ini kelihatan kita harus bawa bekal. Ya. Tapi